Ulala, Pak Srikiti, merinding tuh di sini nih.
Oh, kalau di kaki? Kesemutan.
kenapa deh takut
Takut ini.
Itu merinding lapar.
Sama saya juga gitu kalau begini gigi saya geget.
Oh, karena takut.
Pakde, tenang, tenang. Kita ini sebagai manusia itu nggak boleh takut.
Sebab setahu saya yang merinding itu cicak.
Ustadz, sebelah kanan, kanan.
Kiri atas, kiri atas.
Itu.
Ya, karena kita harus pastiin, ini pasti ada pelakunya nih.
Mungkin di depan.
Atau mungkin di.
Kok jadi berantakan begini ya?
Ini siapa yang berbuat sih?
Kok pada ambak-ambakan begini?
Yang bebenah siapa dah nih?
Sudah bisa dipastikan tadi kaleng berantakan.
Sekarang dapur berantakan ini pasti.
Ya bisa jadi malingnya tikus.
Atau mukanya kayak tikus kali maling.
Saya mah ayam yang rada pahit.
Kalau Pak De?
Yang rada-rada.
Saya mau gimana kek?
Ya emang bakalan disuruh-suruh.
Tapi jangan terlalu manis.
Ya, soalnya saya udah manis.
Balapan sama muka saya.
Bisa kagak diem?
Apa kalau lagi dimpanin?
Ntar dulu, ini siapa yang naruh bangke ya?
Bau banget ini.
Lah, hidung saya ngapa ada di depan tabunan ya berasa?
Lah, saya nggak mencium sesuatu saya.
Mungkin tikus yang tadi yang ngacak ngacak tempat ini.
Sama yang kaca-kaca kaleng matinya sekitar sini kali.
Tikus yang tadi tuh.

Ini kerjaannya si Haikal.
Dodot dan Indra.
Bener-bener keterlaluan kalian.
Eh, semuanya baris.
Turun semua, turun, turun.
Waduh.
Berantakan begini.
Lah, tikus lagi.
Eh.
ada nggak sih pak re
Kalian ini selalu bikin masalah.
Kalian lihat ini.
Udah kayak kontrakan ketiban UFO.
Eh, supaya kalian bisa berpikir.
Kalian akan Ustadz kasih hukuman.
Apa tuh Ustadz hukumannya?
Menuhin bak di kamar mandinya santriwan.
Biar dia rasa.
Kalian ngambil airnya di warung Lilis.
Kalian bawa ember dari sini.
Kuceluk, kuceluk, kuceluk, kuceluk, kuceluk, kuceluk, kuceluk, warung Lilis.
Kalian isi airnya.
Kalian bawa lagi ke Kunanta.

Kalian tuangin ke dalam bak.
Itu anak lama banget sih.
Pada ngambil air ke warung lilis doang.
Emang pakai mobil apa?
Nah, itu kali yang bikin lama.
Diam-diam situ, Haikal. Taruh.
Sobri, kenapa kamu bawa air pakai gayung begitu? Hah?
Ustadz, lagian nih embernya habis, Ustadz.
Ulala, gak usah alasan deh, ember banyak.
Eh, dengerin ya. Kalau kamu bawa air pakai gayung begitu.
Bolak balik pondok warung lilis, sekarang umur kamu 10 tahun.
Nanti begitu baknya penuh, umur kamu 25 tahun.
Lama dong Ustadz.
Jadi tua di gayung.
Tuh kayak Haikal kan pakai ember gitu, ya kan?
Kalau bawa ember, kita jadi badannya jadi krempeng nanti.
Ini kan pakai gelas, kalau enggak gayung.
Kalau mau yang enteng, nggak usah pakai gayung, keberatan.
Pakai sendok ya.
Taruh di bibir gitu. Kayak lomba 17-an.
Dikira main balap karung.
Kalau pakai karung, nggak pakai sendok.
Sekarang Haikal sama Dodot kamu.
Bawa embernya, isi baknya supaya penuh.
Pasrikiti ada ide nggak dia baunya pakai apa?
Sono jangan pakai ditimba.
Nih, sedot baik. Sedot ya.
Ilok masih kagak gembung, ya kan?
Udah kembung, pulang sono no, isi bak.
Gumoh sebanyak-banyaknya.
Nah, pasti dah.
Sekarang kamu bawa gayungnya ganti pakai ember.
Ya Ustadz, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuh, sedotannya tuh, kali aus jalan.
Waktunya udah mau habis nih, udah mau habis waktunya. Ayo.
Ya, lanjut ya, Sobri silakan.
Eh, itu jangan banyak-banyak, airnya boros.
Nanti teman kamu gak kebagian air.
Udah gitu kamu kelamaan begitu kayak siput.
lihat tuh ustadz
Setengah gayung ini aja udah cukup.
Nggak usah boros air.
Kamu inget ya.
Pada zaman Rasulullah SAW dulu.
Sebelum ada keran-keran seperti ini.
Nggak banyak-banyak, nggak boros.
Kalau menurut saya sih nggak cukup, Ustaz. Ulala. Assalamualaikum.
Ini saya lagi ngajari anak anak supaya wudhunya cepet dan gak boros air gitu.
Anak-anak, waktu itu kan udah pernah Ustadz ajarkan.
Kalau Nabi Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu biasa berhemat menggunakan air pada saat berwudu.
Nah, beliau itu biasa menggunakan hanya dengan satu mud air.
Atau seukuran dengan satu gelas air mineral.
Ya, dari Anas radhiyallahu anhu bahwasannya Nabi Shallallahu alaihi wasallam itu biasanya berwudu hanya dengan menggunakan satu mud.
Atau seukuran dengan tangan orang Arab di zaman Nabi.
Nah, dan mandi dengan 4 sampai 5 mud.
Menurut hadis riwayat Al-Bukhari, hadis riwayat Muslim, dan menurut lafaz Muslim.
Ya, nih Ustadz contohin ya.
Silakan Ustaz.
Tuh, terus kalian berwudu.
Bisa kan? Cukup kan? Cukup kan?
Soalnya waktu itu saya diajarin terus saya lupa, Ustaz.
Kamu apa sih yang gak lupa?
Kalau bisa dibongkar pasang, ditaruh di lemari, pasti kamu lupa pasang.
Makanya harus diulang secara terus menerus.
Dan ingat ya, jangan boros air.
Silahkan berikutnya Lukman.